Sahabatku, partnerku. Ya, berbulan-bulan setelah aku menyelamatkan saudaranya dari para penyihir dan membuatnya bersatu kembali dengan keluarganya.
Dia bertemu seorang gadis.
Apa kau tidak mengerti pengisi suara?
Iya, seorang gadis.
Namanya adalah Julie, dan Pedro sangat jatuh cinta padanya.
Aku senang untuk mereka, tapi.
Pedro, kau selalu saja mementingkan unicorn bodoh ini.
Saatnya membuat keputusan.
Unicorn atau aku.
Pilih satu dan yang lainnya keluar dari hidupmu selamanya.
Dan kau tahu apa yang dia lakukan?
Jadi ya, di sinilah aku, di tempat yang tidak diketahui ini, berkeliaran tanpa tujuan.
Karena temanku, sahabatku memilih cinta daripada.
Katakan saja siapa dia.
Dia adalah Putri Unika dari Kerajaan Uniland.
Putri Unika, aku suka mendengar itu.
Aku katakan Tuhan memberkati kalian, tapi sepertinya dia sudah melakukannya.
Permisi, apa kau tahu siapa aku?
Kau adalah malaikat yang turun dari surga untuk menerangi dunia ini.
Kau pasti pandai bermain dengan kata-kata.
Tidak ada yang pernah berbicara seperti itu padaku sebelumnya, Tuan.
Senang bertemu denganmu, Cornel.
Sampai jumpa, aku harap.
Saat itu, Cornel tahu.
Kumohon, mereka tahu aku sedang jatuh cinta.
Aku hanya mencoba melakukan pekerjaanku.
Cornel jatuh cinta dan tidak ada yang bisa menghentikannya untuk mengejar Putri Yunika.
Yang mulia, seseorang yang sangat aneh ada di sini untuk bertemu denganmu.
lalu aku berpikir
Lalu aku berpikir, apakah kau ingin bertemu dengannya?
Mengapa kau berpikir demikian?
Aku tidak tahu.
Lalu apa yang kau tahu?
Aku tidak tahu, Tuan Raja.
Jadi kau setuju bahwa kau tidak tahu apa yang kau lakukan dalam hidupmu?
Iya, Yang Mulia.
Hmm, aku tidak membutuhkan unicorn yang tidak tahu apa apa.
Kirim dia masuk dan kau bisa pergi.
Ya ampun.
Apa aku bertanya?
Lalu kenapa kau memberitahuku namamu?
Apakah kau orang?
Untuk asumsi bahwa kau ingin tahu namaku.
Jadi kau setuju bahwa kau berasumsi terlalu banyak?
Tentara unicorn, tangkap dia!
Untuk melakukan kejahatan membuat asumsi.
Tunggu, aku benar-benar datang ke sini untuk melamar putrimu untuk menikahiku.
Tunggu, apa? Tentara unicorn, berhenti.
Apa yang baru saja kau katakan?
Bahwa aku datang ke sini untuk melamar putrimu untuk menikahiku.
Apakah kau sudah bertemu dengan putriku?
Ya, dia adalah bidadari.
Pernah mendengar tentangnya?
Aku inginkan itu.
Ah, jadi belum ya? Kembalilah, kau membuang-buang waktumu.
Tunggu, maksudmu apa? Aku sangat mencintai dia, teman.
Putriku dikutuk. Siapa pun yang menikahinya akan segera mati. Jadi kembalilah.
Tunggu, dikutuk? Tolong beritahu aku, tolonglah.
Jadi, Uniking memberitahu Cornel semua tentang kutukan Griffin.
Jadi, jika aku tidak salah arti, seorang griffin mengutuk Unika karena mengira dia mencuri telurnya.
Dan satu-satunya cara untuk membebaskannya dari kutukan adalah dengan mengambilnya dari anaconda hijau di hutan biru.
Benar sekali, tidak ada sihir yang berfungsi di hutan biru.
Aku tidak peduli, aku akan pergi ke sana dan mengambil telurnya. Adios!
Lalu, seperti makhluk romantis tanpa harapan, Cornel berangkat ke hutan biru.
Butuh satu hari untuk sampai di sana, dan ketika akhirnya dia tiba.
Makanan yang lezat.
Tolong jangan makan aku. Aku di sini hanya untuk telur griffin.
Jika kau memberitahuku, aku janji akan pergi.
Kau bodoh, kau pikir kau datang ke sini meminta telur yang aku tidak tahu dan secara ajaib aku akan memproduksinya untukmu?
Tapi yang aku bisa adalah memakanmu.
Tolong, jangan makan aku. Aku hanya melakukan ini untuk memenangkan cintaku. Kumohon.
Kau katakan cinta?
Kau bodoh, kau harus memberitahuku sebelumnya. Aku suka cinta. Cinta adalah perasaan yang indah.
Begini saja, aku tidak akan memakanmu.
Dan aku akan memberitahumu di mana telur itu.
Kau tahu, telur itu bersama tikus merah muda, makhluk kecil yang jahat.
Mencuri telur dan menyebarkan berita bahwa aku mencurinya.

Tinggal di sebuah rumah kecil di bawah batang pohon.

Sebagian besar rumahnya terkunci.
Untuk membukanya, kau membutuhkan kunci.
Yang ada di sarang yang dijaga oleh burung pipit kuning.
Jika kau bisa meyakinkan dia untuk memberikan kuncinya, kau bisa mendapatkan telurnya dengan mudah.
Terima kasih, terima kasih. Aku akan memelukmu, tapi.
Pergi sebelum aku berubah pikiran.
Oke.
Kenapa kau harus begitu cepat marah, teman?
Hei, burung pipit kuning, tolong berikan aku kunci rumah tikus merah muda.
Hanya jika kau dapat membuat babi hijau melewati tiang pancang.
Tapi itu tidak mungkin.
Tapi Cornel tidak akan menyerah. Dia pergi ke anjing ungu.
Hei, anjing ungu.
Maukah kau menggonggong pada babi hijau begitu?
Keras sampai membuatnya lolos?
Tapi pertama-tama aku butuh air. Aku haus.
Oh, gajah yang perkasa.
Kumohon, bisakah kau membawa air di belalaimu?
Dan memberikannya pada anjing ungu untuk memuaskan dahaganya?
Tapi aku lapar.
Dan aku butuh buah sebelum aku melakukannya.
Bisakah kau memberi aku beberapa apel?
Agar bisa kuberikan kepada gajah.
Tapi aku tidak punya kekuatan lagi.
Jika kau dapat memberiku susu sapi.
Aku bisa lakukan.
Sapi yang terhormat.
Bisakah kau memberikanku susumu?
Agar aku dapat memberikannya kepada monyet?
Jika kau membawakanku setumpuk jerami.
Dari tumpukan di sana.
Dan pergilah Cornel ke tumpukan.
Dan mengambil jerami.
Dan memberikannya kepada sapi.
Dan dengan demikian dimulailah reaksi berantai.
Kemudian sapi itu memberinya susu.
Monyet itu memberinya apel.
Gajah membawa air ke anjing ungu.
Anjing itu menggonggong ke arah babi hijau.
Babi hijau melompat ketakutan.
Dan pergi ke kandang kuda.
Dan burung pipit kuning yang terkejut.
Memberinya kunci.
Kornel membuka pintu kecil rumah tikus merah muda.
Dan menemukannya sedang tidur nyenyak.
Dia diam-diam mengambil telur itu.
Dan senang, dia berlari menuju hutan yang dalam.
Untuk bertemu dengan Griffin.
Tolong bebaskan Putri.
Keunikan dari kutukan.
Bukan?
Apa?
kami akan menemukan telurmu
Makan. Kau tahu?
Kutukan yang kau taruh.
kami akan menemukan telurmu
Karena mencuri telurmu.
Ya ampun, kau.
kami akan menemukan telurmu
kami akan menemukan telurmu
Griffin tidak bertelur?
Dan B.
Aku tidak mengutuk siapa pun.
Bahkan aku tidak tahu.
Aku bisa. Tunggu, bisakah? Abracadabra.
Tidak, aku tidak bisa.
Tunggu, apa? Tapi raja memberitahuku bahwa.
Dia memberitahumu apa yang kukatakan padanya.
Kau tahu, sejak aku masih kecil, aku selalu menginginkan seorang yang mau terjun ke dunia yang paling dalam.
Menghadapi tantangan dan melakukan hal yang mustahil untukku.
Itulah mengapa aku mengemukakan seluruh kisah kutukan dan membuat ayahku ikut bermain.
Sebagai akibatnya, tidak ada yang datang untuk melamar aku sampai kau melakukannya.
Kau? Maksudmu semua ini adalah...
Hah? Mereka ini?
Mereka adalah teman temanku.
Aku juga butuh teman.
Kau berhasil, Cornel. Kau telah memenangkan hatiku.
Tapi hei, aku kehilangan akal sehat saat pertama kali melihatmu.
Jadi apakah itu berarti kita bisa menikah sekarang?
Tentu tidak, konyol.
Pertama, kita mengenal satu sama lain karena keindahan sejati terletak di dalam.
Aku tidak tahu apa artinya, tapi itu kedengaran bagus.
Akhirnya, Cornel dan Putri.
Kau tahu, Nona pengisi suara? Pergi berliburlah.
Uh, terima kasih.